Polda Jawa Barat mengatakan ada kemungkinan melakukan autopsi jenazah mantan istri Sule Lina Zubaidah.
Terkait laporan yang dilayangkan keluarganya.
Laporan tersebut dilayangkan ke Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung pada Senin lalu atau 2 hari setelah Lina meninggal.
Laporan didaftarkan atas nama anaknya Rizky Febian.
Keluarga menganggap kematian Lina tidak wajar karena adanya sejumlah luka lebam di tubuh Lina.
Menanggapi laporan tersebut, petugas tengah memeriksa keterangan sejumlah saksi.
Di antaranya suami korban Teddy dan pihak keluarga yang dianggap mengetahui kondisi Lina ketika meninggal dunia.
Saudara Rizky melihat dan menemukan adanya luka lebam di tubuh almarhum.
Rumah, sehingga merasa bahwa meninggal itu tidak wajar.
Karena ada luka itu, kemudian melaporkan ke Polres.
Sebelumnya, tim Inafis Polrestabes Bandung mendatangi kediaman almarhumah Lina Zubaidah.
Sebagai tindak lanjut laporan yang dilayangkan penyanyi 21 tahun itu.
Kita menjalankan ini aja, ada laporan, itu aja kita datangi sesuai laporan lah.
Tindak lanjut dari laporan tersebut itu aja.
Teddy Pardiyana mengatakan baru mengetahui laporan Rizky ke polisi.
Teddy yang menikah dengan Lina setahun lalu ini tidak menganggap ada yang aneh pada jenazah istrinya.
Soalnya yang ngemandiin juga ibu-ibu pada tahu semua.
Bukan dari pihak rumah sakit.
Kalau pihak rumah sakit kan kalau udah dimandiin langsung dibungkus.
Kalau ini di sini transparansi langsung sama ibu-ibu dari DKM.
Terus saya juga mandiin, terus Teh Putri juga buat penghormatan terakhir sama Aiki juga.
Teddy mengaku tidak berkeberatan jika jenazah Lina perlu diautopsi untuk mencari tahu penyebab kematian.
Dari kediaman almarhumah Lina dan Teddy, tim Inafis mengambil rekaman CCTV, komputer, dan telepon seluler milik Lina.
Sebelum meninggal, almarhumah Lina Zubaida dan keluarga berlibur di Cipanas, Garut sejak 31 Desember.
Anak-anak Lina juga ikut berlibur bersama mereka sampai pulang ke Bandung pada Jumat 3 Januari, sehari sebelum Lina meninggal.
Tim Liputan, CNN Indonesia.